Keinformasi lain, Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati membeberkan hasil penggerebekan pabrik pita cukai palsu yang dilakukan petugas kantor wilayah Bea dan Cukai Jawa Timur 1.
Dari hasil penelusuran petugas, cukai palsu telah banyak tersebar di Jawa Timur dan Jawa Tengah.
Pabrik pembuat pita cukai palsu di kota Surabaya tersebut berkedok sebagai perusahaan percetakan kartu undangan pernikahan.
Petugas Bea Cukai menahan pelaku dan menyita 3 unit mesin hand press untuk memasang hologram, alat printing, dan ribuan pita cukai palsu.
Pita cukai palsu ini dimanfaatkan pabrik rokok ilegal yang tidak ingin membayar pajak.
Menteri Keuangan Sri Mulyani memang menginstruksikan kepada Dirjen Bea Cukai dan Dirjen Pajak untuk menindak tegas peredaran rokok ilegal dan pemalsuan pita cukai, terutama di wilayah Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Periode 1 Januari hingga 25 Oktober 2016, Bea Cukai telah menindak 1.246 kasus dan menyita 147,5 juta batang rokok ilegal.
Nilai cukai hasil penindakan selama periode tersebut mencapai 52 miliar rupiah serta nilai barang senilai 162 miliar rupiah.
Seperti tadi saya sampaikan, Bea Cukai saya minta untuk melakukan penanganan untuk tindakan ilegal, apakah itu dalam bentuk penyelundupan atau pencetakan pita cukai yang merugikan.

Karena mayoritas kegiatan untuk produksi tembakau konsentrasinya cukup besar di daerah Jawa Timur dan Jawa Tengah, maka tindakan-tindakan oleh Kanwil di Jawa Timur 1, 2 maupun di Jawa Tengah.
Merupakan suatu fokus.
Kita bisa melihat apakah dalam bentuk produksi rokok ilegal yang kita sudah melakukan beberapa pencegahan terhadap yang kemarin dilakukan.